Oke, jadi by the way, Putri Indonesia Lingkungan, titlingnya aja udah lingkungan.
Nah, biasanya seorang Putri Indonesia itu punya misinya tersendiri, advokasinya tersendiri.
Yang juga dipersiapkan untuk nanti di ajang internasional.
Apa misi seorang Sophie Kirana?
Kemarin aku ambil advokasi tentang jamu dan harmonisasi, ya, harmonisasi antara kebudayaan dan lingkungan. Jamu.
Kenapa jamu? Karena aku dari kecil suka banget minum jamu, Kak.
Karena tinggal di Jogja cukup lama, terus suka minum jamu.
Dan akhirnya kami sekeluarga pindah ke Jakarta.
Dan di situ aku mulai culture shock, kok sulit
Sulit dapat jamu. Nggak ada jamu gendong.
Ada nggak sih jamu gendong sekarang, masih ada nggak? Susah.
Terus berawal dari situ aku pikir kayaknya ini layak deh untuk diangkat menjadi
Terlebih Ibu Putri Kuswinowardhani itu memperjuangkan jamu sebagai warisan budaya tak benda oleh UNESCO.
Dan alhamdulillah kemarin sudah dinobatkan sebagai warisan budaya tak benda oleh UNESCO pada bulan Desember.
Align ya dengan advokasi seorang Sophie Kirana.
Iya, dan juga jamu itu tidak hanya baik untuk tubuh, tapi juga baik untuk lingkungan.
Bahan dasarnya dari tanaman obat keluarga, melestarikan lingkungan, melestarikan jenis tumbuhannya itu juga gitu.
Dan juga sekaligus melanjutkan tongkat semangat Ibu Putri dalam melestarikan jamu.
Nah, advokasi itu kemudian dengar-dengar juga ada movementnya, gerakannya. Itu menanam tanaman obat keluarga sebagai bentuk pelestarian lingkungan.
Kemarin aku belajar cara menanam tanaman obat keluarga yang ternyata itu juga mudah sekali ditanam.
Karena mudah ditanam, bisa ditanam di pekarangan rumah dan juga menjadi emergency lah Kak, misalnya istilahnya.
Kalau misalnya ada sakit biar nggak dikit-dikit obat gitu.
Kalau kemarin ke pantai.
Di Yogyakarta juga punya Oke.
Sekaligus menanam mangrove dan juga pelestarian penyu.
Menurut lo kenapa sih harus se-urgent itu orang aware dengan satu jamu, kedua orang menanam menanam tanaman obat.
Urgensinya satu, tadi aku udah mulai jarang ngelihat jamu di Jakarta.
Makanya setiap aku pulang ke Solo dan Jogja, aku nggak kenal minuman air.
Mineral atau yang lainnya, aku pasti pesennya jamu. Oh ya? Iya.

Request ya kalau datang ke sini ntar gue kasih jamu.
Terus kadang kan ada stigmanya jamu itu minuman orang tua.
Padahal kan menyehatkan juga.
Dan itu juga sudah ada dari 1200 Masehi tahun yang lalu.
Jadi sangat layak untuk diangkat menjadi advokasi.
Dan kayaknya memang jarangnya orang menyuarakan ini.
Dan harus kayaknya harus lebih talking louder untuk ngomong soal jamu.
Terlebih udah dijadi warisan Budaya tak benda. Budaya tak benda.
Aku punya mimpi jamu itu identik dengan Indonesia.
Pasti mikirnya Korea Selatan. Korea, Betul, betul. Betul.
Mulu-mulu nasi goreng, nasi goreng.
Iya, yang juga resep dari tahun lalu.